Ikut menyemarakan acara pernikahan putri Presiden Joko Widodo.
Warga Solo menggelar tradisi berjualan dawet atau dodol dawet Kreweng.
Yang biasanya ada dalam setiap upacara pernikahan adat Jawa.
Tidak ayal 300 gelas dawet ayu ludes dalam waktu 1 jam.
Dalam tradisi Jawa, dodol dawet kreweng atau berjualan dawet.
Menggunakan pecahan genteng selalu menyertai setiap adat pernikahan Jawa.
Tradisi ini melambangkan mengundang tamu agar datang merestui pernikahan yang mereka gelar.
Uniknya, tamu biasanya menggunakan pecahan genteng atau kreweng.
Sebagai tanda pembayaran membeli semangkuk dawet.
Minggu pagi, warga di kota Solo menggelar tradisi Dodol Dawet Kreweng.
Sebagai tanda bersuka cita menyambut acara pernikahan putri Presiden Joko Widodo.
Kahiyang Ayu dengan calon suaminya.
Bobby Nasution minggu depan.
Sebagai bentuk sukacita, 300 porsi dawet ayu dijual atau dibagikan kepada warga di jalur CFD Solo.
Dengan menggunakan pecahan genteng atau kreweng.
Hasil pembayaran, kreweng biasanya diterima oleh suami, sedangkan istri khusus melayani para pembeli dawet.
Maknanya dapat diartikan bahwa suami istri harus bahu-membahu bekerja sama dalam membangun mahligai rumah tangga.
Prosesi Dodol Dawet secara khusus ditujukan atau dipahami sebagai simbol.
Sebuah harapan atau doa agar pernikahan yang akan digelar keesokan harinya dikunjungi banyak tamu.
Seperti juga laris manisnya dawet yang terjual.
Ya, bisa lancar, sukses. Semoga putrinya Pak Jokowi bahagia, bisa mendapatkan keturunan yang soleh dan soleha.
Wong Solo ikut menyambut Pak Jokowi mantu.
ada tradisi yang sangat baik
Tradisi Jawa yang bisa kita rawat.
Kalau mana Jawa, ritual Jawa itu biar tamunya banyak. Kreweng itu hanya pecahan genting ya gitu.
Acara pernikahan putri Presiden Joko Widodo diprediksi akan menjadi pernikahan yang banyak diliput media dan tamu yang berdatangan ke kota Solo.
Karena banyak pejabat, artis dan tokoh masyarakat diundang datang ke acara.
Sehingga tepat di hari acara nanti, semua hotel di kota Solo sudah tidak menerima pesanan lagi.